Pakar Hukum Tata Negara Denny Indrayana menyebut Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK saat ini yang berada di bawah rumpun eksekutif rentan dengan titipan politik eksekutif.
Mantan Wakil Menteri Hukum dan HAM ini juga menyebut hukum saat ini bisa menjadi instrumen pemenangan pemilu 2024 termasuk menggunakan KPK.
Dulu pada saat cicak versus buaya Presiden SBY turun tangan loh.
Yaitu Presiden SBY. Ini saya punya Presiden Jokowi. Jangan bawa-bawa SBY di sini.
Oke, saya mau ke Pak Saud dulu. Ya silakan Pak Denny dulu deh.
Oke, silakan Pak Deddy dulu.
Gini, gini, gini. Biar kerasa pimpongnya.
Pertama, Bang Abalin. Jelas-jelas.
Hal ini diungkapkan oleh Denny Indrayana dalam program Political Show pada Senin kemarin.
Dari perspektif politik hukum tata negara, kata Denny, posisi KPK sebelum Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2009.
Posisinya berada di luar eksekutif sehingga lebih independen.
Sementara KPK saat ini berada di bawah eksekutif sehingga secara tata negara rentan dipolitisasi oleh eksekutif.
Denny juga menuding KPK saat ini menjadi senjata politik untuk pemenangan politik 2024.
Sementara tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ali Mokhtar Ngabalin yang juga hadir dalam dialog tidak setuju dengan pendapat Denny.
Menurutnya meski di bawah eksekutif, KPK tetap independen.
Bawa-bawa presiden melulu Banyak nih, saya harus kasih kesempatan.
Dan MK dengan jelas meletakkan KPK sekarang di bawah rumpun eksekutif.
Teman-teman mahasiswa benar.
Katakan itu pada presiden.
Saya tidak membantah itu.
Meletakkan itu pada presiden.
Jadi jangan kemudian undang-undangnya sudah diletakkan oleh presiden loh.
Dan koalisi besar di DPR loh.
Itu pemimpin koalisi itu secara tata negara adalah presiden.
Maka pada saat abang mengatakan jangan bawa-bawa presiden, keliru.
Ini rumpun.
Dalam hal penyelesaian perkara-perkara yang sedang berjalan.
Sebentar Bang Ali.
Sebentar Bang Ali.
Sebentar, Bang Ali.
Siapa yang bicara? Oke.
Bang, dengan jelas sekarang itu dia di bawah rumpun eksekutif.
Bang, Nana menyerahkan saya bicara loh.
Dengan jelas kalau kita tarik dari garis demarkasi secara tata negara.
Sebelum Undang-Undang 19 dan sesudah Undang-Undang 19, sebelumnya itu KPK adalah lembaga independen.
Yang bisa dikatakan lepas dari.
Sekarang karena dia di bawah rumpun eksekutif, maka dia rentan dengan titipan-titipan politik.
Presiden Jokowi bisa mengatakan.
Kalau dari awal Profesor Denny bilang rentan, kita tidak membantah itu.
Tapi ketika Profesor Denny menyebutkan bahwa KPK dengan kerja-kerja untuk juga menyangkut bagian daripada kerja-kerja politik.
Saya pikir itu tidak bagus di ruang publik dalam memberikan pendidikan terhadap status KPK.
Pak Ngabalin mengatakan tidak, beliau bagian dari istana.
Kita bisa nilai. Silakan publik menilai.
Apakah Presiden Jokowi masuk kepada Pilpres 2024 atau tidak?
Urusannya dengan Jokowi di 2024 dengan KPK.
Biar publik yang nilai.
KPK ini sekarang.
Ini karena waktu kita nggak banyak.
Gini Nana, Nana, sebentar.
Supaya jangan sampai dispute. Saya bilang.
jangan sampai disini
KPK sekarang itu bedanya dengan dulu.
KPK sekarang menjadi senjata instrumen dalam politik.
dan termasuk dalam dua ribu dua puluh empat
Saya mau bilang tidak bagus kalau dia sebagai seorang profesor tata negara.
Saya baca politik hukum, Bang.
Ini politik hukum tata negara.
Tapi saya tidak mau cara itu dipakai.
Hukum sekarang bagian dari instrumen pemenangan pemilu.
Kita waktunya sudah habis.
Saya harus kasih kesempatan.